Hingga Januari 2018, total utang pemerintah nyaris menembus 4.000 triliun rupiah.
Angka tersebut bertambah 20 triliun dibandingkan posisi utang di akhir tahun lalu.
Data dari Kementerian Keuangan menyebut utang pemerintah masih didominasi oleh penerbitan surat berharga negara.